Otoritas Jasa Keuangan OJK tahun ini akan mengeluarkan 4 kebijakan baru.
Kebijakan ini bertujuan untuk menjaga stabilitas sektor jasa keuangan nasional.
Kebijakan OJK akan berfokus pada upaya penguatan pengawasan terintegrasi.
Penyempurnaan pengaturan manajemen risiko.
Dan peningkatan kapasitas industri jasa keuangan nasional.
Kebijakan pertama berupa ketentuan mengenai pengelolaan risiko likuiditas konglomerasi.
Manajemen permodalan konglomerasi dan intragroup transaction exposures.
Kedua, kebijakan untuk menyediakan likuiditas yang cukup dalam pembiayaan pembangunan.
Kebijakan ketiga yakni penerbitan beberapa peraturan terkait untuk memenuhi mandat undang-undang.
Tentang pencegahan dan penanganan krisis sistem keuangan.
Khususnya ketentuan mengenai rencana aksi baik bank sistemik.
Dan menyiapkan ketentuan yang mendorong bisnis keuangan non-bank dapat tumbuh sehat.